Terkait Pertamina, pemerintah mencatat utang subsidi yang belum dibayarkan ke Pertamina akan mencapai 15,91 triliun rupiah pada 2019.
Pemerintah sudah membayarkan utang subsidi ke pemerintah sebanyak 12,3 triliun rupiah tahun ini.
Total piutang Pertamina terhadap subsidi pemerintah pada 2016 dan 2017 sebenarnya mencapai Rp28,21 triliun.
Angka subsidi tahun depan melonjak drastis dari pagu APBN 2018 yang hanya sebesar Rp46,86 triliun.
2019 subsidi BBM dan LPG dipatok sebesar 106 triliun rupiah atau naik dari rancangan semula sekitar 100 triliun rupiah.
Subsidi ini digunakan untuk membiayai volume BBM sebanyak 15,11 juta kiloliter dan LPG bersubsidi 3 kg dengan jumlah 6,97 juta ton.